Halo, Ma. Ma, please kasih tahu aku di mana kamu sekarang, Ma.
Ma, percaya sama aku. Cuman kamu satu-satunya orang yang aku cinta, Ma.
Kamu itu memang masih punya hati untuk aku.
Sayang, yuk, yuk, yuk, yuk.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kamu mau pesan apa, sayang?
Kebetulan kita di sini punya menu khusus yang favorit untuk anak-anak.
Misalkan ibu mau, bisa saya tunjukin.
Kamu kenapa nggak mau makan di sini ya?
Tapi kamu mau hadiah nggak?
Serius sama dia?
serius mau hadiah
Nih, kalau kamu mau hadiah.
Kamu harus gambar dulu.
Gambar yang bagus ya.

Hadiah dari kakak.
Ternyata mereka bisa juga mengatasi semua keadaan.
Ren, di mana lo? Kenapa sih? Hah?
Yaudah lo share loc ya. Ntar gue ke sana.
Oke, gue tunggu lo ya.
Ternyata sampai pameran selesai, Bimo nggak datang-datang juga.
Mbak Dina, hasil penjualan foto karya Badai cukup lumayan, Mbak.
Totalnya mencapai 53 juta rupiah.
Alhamdulillah. Yaudah kalau gitu disimpan dan jangan lupa dibuat pembukuannya.
Besok baru kita sumbangkan ke panti asuhan.
Oke, kalau gitu saya siapkan pembukuannya. Permisi ya, Mbak.
Bimo pasti bakalan senang kalau tahu lukisannya banyak yang terjual.
Bu Ayu mau mampir dulu.
Terima kasih banyak ya sudah nganterin saya pulang.
Saya pamit dulu ya.
Ayu sedang tidak bersama Bram.
Pasti karena dia masih marah.
Ini kesempatan yang bagus buat aku mendapatkan perhatiannya Bram.
Halo, Ma. Ma, please kasih tahu aku di mana kamu sekarang, Ma. Ma, percaya sama aku.
Cuman kamu satu-satunya orang yang aku cinta, Mah. Aku sudah duga, Mas.
Kamu itu memang masih punya hati untuk aku.
Ma, please, kasih tahu aku di mana kamu sekarang, Ma. Ma, percaya sama aku. Cuman
Kamu satu-satunya orang yang aku cinta, Mah. Aku sudah duga, Mas.
Kamu itu memang masih punya hati untuk aku.
Kamu mau ngapain lagi sih? Belum puas kamu? Belum puas kamu menghancurkan rumah tangga
Membawa anak kita ke hadapan kamu dan juga istri kamu.
Jadi Farah nggak mengada-ngada.
Apabila aku benar-benar membawa anak aku dan kamu ke hadapan kalian.
Kira-kira apa yang akan kamu lakukan, Mas?
Aku akan bertanggung jawab sama anak itu, Far.
Asal betul terbukti dia itu anakku.
Aku akan segera bawa anak kita ke hadapan kamu.
Oke, kita akan ketemu.
Aku harus jujur sama Ayu soal anak ini.
Aku gak mau lagi ada kebohongan dalam rumah tanggaku.
Kita harus bicara, Ma.
Untuk bisa menyelesaikan masalah ini, Ma.
Aku gak perlu penjelasan apa pun dari kamu.
Masalahnya nggak akan selesai, Ma.
Kalau kamu selalu menghindar dari aku, Ma.
Biar aku dulu, Ma.
Dengar semua penjelasanku.
Sekarang kamu kerja di sini.
Kamu tahu aku kerja di sini dari mana?
Aku cuma pengen jelasin semuanya ke kamu.
Si Bimo mana ya?
Kok udah jam segini belum kelihatan?
Mana? Gak usah gue telepon deh.
Itu juga datang tuh anak.
Habis dengar penjelasan aku, Meka.
Bimo, mendingan kamu pergi.
Aku tuh lagi kerja.
Kamu mau aku dipecat?
Ini demi kebaikan kita berdua.
Mendingan kau pergi.
Dan jangan pernah temuin aku lagi.
Aku mau pergi dari sini.